Saya tidak melawan orang muslim, yang kita lawan adalah orang Kristen, kafir. Iya, Bang.
Pria tidak dikenal itu diamankan jemaah Masjid Nurul Mukminin.
Kecamatan Samarinda Ulu, Kalimantan Timur.
Pria yang mengenakan baju gamis dan surban putih itu diamankan.
Karena telah merebut mikrofon imam masjid saat sedang sholat zuhur.
Saat diamankan, pria itu sempat berontak kepada jemaah.
Ia bahkan melontarkan kata-kata ingin memerangi orang-orang kafir.
Pihak masjid dan jemaah mengaku tidak mengenal pria tersebut.
Saat itu ia datang hanya seorang diri ke masjid dengan membawa tasbih.
Kita sama-sama sholat kan, terus belum habis berdoa, dia tiba-tiba datang. Datang.
Sambil langsung nyaut mic-nya imam, diambilnya langsung dia berteriak.
Kita dari orang Islam, kita mau melawan orang kafir bilangnya.
Saat dikonfirmasi pada Rabu, Kapolsek Samarinda Ulu Kompol Kustiana
Membenarkan peristiwa itu.
Saat ini pelaku berinisial FN telah diamankan dan menjalani pemeriksaan di Polsek Samarinda Ulu.
Polisi hingga kini masih mendalami motif FN.
Dari pemeriksaan sementara, istri FN mengaku suaminya memiliki sebuah ilmu.
Istri FN juga mengaku jika suaminya pernah berbuat keributan di masjid dekat kediamannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.